Posisi hilal seluruh Indonesia.
Sudah di atas ufuk.
Belum memenuhi kriteria Mabims baru.
Yaitu tinggi hilal.
Derajat dan sudut.
Elongasi 6,4 derajat.
Rukyatul Hilal secara
Bahwa 1 Ramadan tahun 1400.
Jatuh pada hari.
Hasil sidang isbat yang baru saja.
Kita selesaikan dan kita sepakati bersama.